Seorang tersangka copet terkulai lemas di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan, Senin pagi.
Ia tertangkap warga saat hendak mencopet seorang penumpang bus Transjakarta.
Pria ini dihakimi warga dan pengemudi ojek yang menggagalkan aksi pencopetan yang dilakukan terhadap seorang penumpang bus Transjakarta.
Aksi pencopetan itu dilakukan tersangka di dalam bus Transjakarta Koridor Pluit Pinang Ranti.
Mencurigai gerak-gerik tersangka, korban berteriak meminta tolong.
Teriakan minta tolong ini mengundang perhatian warga sekitar yang langsung mengejar tersangka hingga tertangkap.
Massa yang kesal menghajar tersangka hingga babak belur. Polisi yang tiba di lokasi langsung menghentikan aksi main hakim sendiri dan mengamankan tersangka ke Polsek Metro Setiabudi.